Saat ini saya berada di kawasan Cimaung, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Tepatnya di lokasi pemakaman dari putra Gubernur Jawa Barat, Emmeril Kahn Mumtadz.
Dan memang satu hari pasca prosesi pemakaman, sejumlah warga ini masih mendatangi lokasi pemakaman.
Untuk berziarah secara langsung, mendoakan secara langsung untuk Emmeril Kahn Mumtadz, putra Gubernur Provinsi Jawa Barat Bapak Ridwan Kamil.
Dan beginilah kondisi terkini, warga yang kemudian datang langsung ini mengaku ingin melihat langsung makam dari Emmeril.
Karena memang Emmeril dikenal sebagai sosok yang inspiratif bagi kaula muda dan juga bagi anak muda yang memiliki jiwa sosial yang cukup tinggi.
Tadi kami sempat bertanya asal mereka dari mana saja. Mereka mengaku bahwa mereka memang berasal dari sejumlah titik di kawasan Bandung Raya.
Saya belum menemukan para peziarah yang kemudian datang dari luar wilayah Bandung Raya.
Tapi ini menunjukkan.
Antusiasme yang kemudian cukup luar biasa dari masyarakat untuk kemudian bisa mendoakan secara langsung putra Gubernur Jawa Barat Emmeril Kahn Mumtadz.
Dan memang ini pemakamannya, ini adalah lokasi pemakamannya, memang dibantu ataupun diawasi langsung oleh Satuan Polisi Pamong Praja dari Kabupaten Bandung.
Mereka yang kemudian mengawasi warga untuk melakukan ziarah secara langsung.
Jadi teknisnya warga diperkenankan masuk ke area pemakaman secara bergiliran, kemudian memanjatkan doa.
Setelah itu mereka juga akan silih berganti untuk memberikan doa.
Waktunya memang tidak begitu lama, mengingat memang banyak sekali warga yang kemudian datang langsung untuk memberikan doa kepada Eril ataupun Emmeril Kahn Mumtadz, putra Gubernur Jawa Barat.
Dari pihak keluarga sendiri memang memberikan waktu hingga hari Minggu mendatang untuk warga bisa datang langsung ke pemakaman dari Ananda Eril untuk memberikan doa.
Untuk waktunya memang dibatasi dari mulai pukul 8 hingga pukul 17 sore di setiap harinya.
Ya, selain memanjatkan doa kepada almarhum Emmeril Kahn Mumtadz atau putra Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil,
Kami juga tadi melihat sejumlah warga mengambil handphone mereka, ponsel mereka untuk kemudian bisa mengambil gambar dari makam Emmeril.
Dan juga mengambil foto-foto selfie di sekitar pemakaman Emmeril Kahn Mumtadz yang berlokasi di kawasan Cimaung, Kabupaten Bandung ini.
Kiki Haryadi, Helmi Suryanegara, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.